Ada banyak cerita di Vision Plus Original Series. Download sekarang.
Wastafel mana lagi? Ini apa sih yang masuk di mata Tata? Aneh banget, gatel banget rasanya. Hah? Ngapain?
Tisu mana lagi?
Kayaknya Mondi dan Raya saling suka.
Dan deketin dia.
Gue harus susun rencana buat deketin Raya.
Dan bikin Mondi panas.
Kayaknya nggak ada yang janggal.
Dari kedekatan Reva dan Mondi.
Mungkin mereka kenal.
Karena Mondi dan Raya saling dekat.
kayaknya mereka kenal
tapi mereka juga kenal
kayaknya mereka kenal
tapi mereka juga kenal
Gue mau nanya deh.
Reva itu gak pacaran sama siapa pun.
Kalau dia deket sama si Boy itu cuma kebetulan aja.
Karena Reva sama Boy itu disuruh mewakili lomba sama kampus.
Penasaran Reva sama Boy itu pacaran atau enggak.
Gak berniat musuhin Reva kan?
Karena selama ini lo gak akur sama Boy.
Lagian Reva sama Boy juga gak ada hubungan apa-apa kok.
Bukan sama Reva.
Gue gak punya pacar.
Ih, dikasih tahu juga nggak percaya.
Gue gak punya pacar.
Gue gak nyangka ternyata Mondi juga belum punya pacar.
Mana ada sih cewek suka sama gue.
Gue sadar diri kali.
gue udah kena cinta
Apa.
Itu gak ngeliat lo itu siapa.
Atau apa aja kekurangan lo.
Cinta cuma butuh tempat di hati lo.
Karena ketika cinta itu hadir,
Lo akan terlihat sempurna.
Di mata orang yang tepat.
Kok lo malah bengong sih?
Lo gak dengerin gue ya?
Gue cuman gak nyangka aja lo bisa sedewasa ini.
Kok malah ketawa?
Sama-sama belum punya pasangan.
Ada apa nih ketawa-ketawa?
Gue juga pengen ketawa.
Urusan pendaftaran gue kan udah selesai.
Gue mau balik dulu ya.
Main balik-balik aja lu.
Gue mau balik ke kampus lah.
Gue balik ke mana lagi?
Tapi gue baliknya naik taksi aja deh.
Gue gak mau ganggu kalian soalnya.
Jangan bercanda loh ya, Pak.
Malah mau balik sendiri.
Gue gak mau ganggu.
Tuh kan jawabannya kompak banget.
Padahal gak janjian loh.
yaudah kalau gitu gue aja yang pamit ya
Yah, kok lo pamit sih? Jangan pamit dong.
Ini Rayanya gak mau ditemenin.
Nanti kalau di jalan dia kenapa-napa atau digodain sama orang gimana?
Gue anterin lo ke kampus.
Mon, makasih ya.
Maaf ya, Mondi.
Raya gue pinjem dulu ya.
Ini apa sih yang masuk di mata Tata?
Gatel banget rasanya.
Ngapain Tata di sini?
Gimana sih?
Eh, apaan sih? Aduh.
Mata Tata perih banget kena air.
Aduh, mata Tata masih gatel banget lagi.
Atau jangan-jangan masih ada debunya.
Bantuin dong, bantuin Tata.
Ini tuh kayaknya mata Tata masih ada debunya.
Boleh tolong ditiupin gak?
Kayaknya si Tata nggak tahu deh dia lagi ada di mana.
Ini ada orang kan?
Jangan diem aja gitu, Won.
Yang tadi sebelah kiri sekarang.
Beneran Gary gak sih?
Tata gak salah lihat.
Mata lu.
Oh, OMG. Jadi Gary ngikutin Tata sampai ke toilet demi niupin mata Tata seorang.
Gitu tadi.
Amnesia lagi. Eh, yang nekat tuh lo berdua.
Pacaran kok. Ini.
Masuk ke toilet cowok.
Eh, udah yuk, udah yuk.
Itu tuh tasnya bawa.
Pacaran di toilet.
Tata baper banget.
Lebih baper digandeng Gary.
Padahal bias drakor Tata Gungyu.
Ih, Tata kayak mimpi.
Terus gak mau dia bangun lagi.
Kalau gini mimpinya.
Ih, Gary, kok tangan Tata dilepas?
Sorry ya, Tak.
Gue gak ada maksud.
Karena lu tadi nggak sadar deh.
Salah masuk toilet.
Kalau misalnya Gary udah tahu Tata salah masuk toilet.
Kok nggak dikasih tahu?
Gary tadi sempet tiup mata Tata. Tadi.
Tadi mau ngasih tahu.
Kalau baju gue.
Lo tarik dulu.
Yaudah kalau gitu.
Gue masuk kelas ya.
Kelas gue di sana.
Gue duluan ya.
Wah, lemes bener kan.
Tata gak mau cuci mata lagi.
Biar tiupan Gary.
Terasa terus di mata Tata.
Semua pesanan segera disiapkan.
Mohon ditunggu ya, Bu.
Menunya tolong ditinggal aja deh.
Siapa tahu nanti ada tambahan pesanan makanan ya.
mama gak salah